Pandemi COVID-19 ikut berdampak terhadap arah kebijakan pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Ada banyak kebijakan yang sudah diambil untuk percepatan penanganan pandemi.
Tapi masih menyisakan sejumlah catatan.
Di luar isu pandemi, saat ini pemerintahan Presiden Jokowi juga tengah banyak disorot.
Terutama mengenai isu amandemen misalnya UUD 1945.
Dan juga pemerintahan yang dianggap anti kritik karena ada sejumlah kritik yang disampaikan oleh masyarakat.
Bagaimana istana menjawab berbagai tanda tanya dan juga kritik publik belakangan ini?
Hari ini saya akan langsung tanyakan ke Kepala Staf Kepresidenan.
Pak Muldoko yang sudah bergabung bersama dengan saya saat ini.
Pak Muldoko, terima kasih Pak sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Kabar baik, Pak?
Baik, kita bisa lepas masker ya Pak.
Karena kita sudah.
Kita sudah swab, sudah aman, juga menjaga jarak, mudah-mudahan sehat selalu, Pak.
Pak, bicara soal penanganan pandemi.
Beberapa kali saya ingat Bapak selalu menyebut Presiden itu panglima dalam perang menghadapi pandemi COVID-19.
Tapi di luar itu ada banyak pihak yang juga mengkritik presiden soal kemampuan presiden misalnya dalam menangani pandemi.
Sebetulnya ke mana Pak?
Arah kebijakan pemerintah Presiden Jokowi.
Widodo saat ini untuk penanganan pandemi COVID-19?
Ya, dari awal saya selalu menyampaikan bahwa urusan COVID ini Presiden pada posisi selaku panglimanya ya.
Itu bisa dilihat, dikenali dari perumusan kebijakan dan strategi.
Perumusan kebijakan dan strategi ada tiga ya.
Yang pertama adalah bagaimana.
COVID ini menjadi prioritas untuk ditangani dari sisi kesehatan ya.
Berikutnya yang kedua dari sisi bagaimana memberikan jaminan kepada masyarakat Indonesia yang menghadapi kesulitan.
Pada pemenuhan kebutuhan melalui pendekatan bansos ya, jaringan pengaman sosial.
Berikutnya yang ketiga adalah bagaimana masyarakat itu harus tetap bisa berusaha.
Untuk itu, sejumlah insentif telah diberikan oleh pemerintah.
Baik kepada korporasi maupun kepada koperasi.
UMKM. Dan itu sangat clear ya.
Sangat jelas arahnya.
Nah, itu yang menentukan presiden.
Kebijakan dan strateginya.
Berikutnya turunannya bagaimana strateginya dan taktisnya.
Bagaimana menentukan sebuah protokol yang perlu diatensi serius.
Sesuai dengan tugas masing-masing.
Satu protokol yang pertama adalah
Itu tugas pemerintah.
Mulai dari puskesmas, posyandu, puskesmas sampai dengan pusat ya.
M itu adalah tugas masyarakat.
Tanggung jawab masyarakat maksudnya.
Bagaimana menggunakan masker, bagaimana menjaga jarak, bagaimana mencuci tangan.
Ditambah lagi persoalan mobilitas dan menghindari kerumunan.
Yang pada akhirnya presiden.
Juga menentukan.
Sudahlah, kita mengarah kepada 1M saja, yaitu menggunakan masker.
Itu sampai presiden menentukan seperti itu dalam sidang kabinet.
Mulai dari kebijakan, strategi, bahkan sampai berpikir teknis ya.
Itu Presiden memberikan arahan seperti itu.
Dari tiga hal itu ya bisa dikenali betul bahwa bagaimana Presiden setelah memberikan arahan-arahan.
Sebuah direktif yang isinya adalah instruksi-instruksi yang sangat khusus.
Itu dikawal oleh beliau.
Dikawal, dikendalikan dan dikawal oleh beliau.
Termasuk juga bagaimana dievaluasi.
Itu melalui sidang kabinet.
Sidang kabinet terbatas itu hampir bisa dikatakan minimum dua kali dalam seminggu ya.
Kalau situasi itu meningkat, kritikal bahkan 3 kali.
Nah, dari situ bahwa cerminan yang sangat jelas bahwa Presiden mengendalikan COVID ini.
Mulai dari penentuan kebijakan, strategi, bahkan sampai dengan hal-hal yang teknis.
Jadi kalau kemudian muncul, Pak, kritik kepada presiden bahwa mempertanyakan kemampuan presiden.
Dalam penanganan pandemi, jawaban Bapak seperti apa?
Jawaban saya ada pandangan yang mungkin ada cara melihatnya.
Yang perlu didalami lagi bahwa sebenarnya hadirnya dua tokoh utama dalam penyelesaian COVID ini.
Pak Airlangga untuk mengatasi awalnya bersifat nasional, berikutnya begitu ada kegiatan yang emergensi.
Presiden menunjuk Pak Luhut untuk menangani Jawa dan Bali.
Akhirnya di situ masyarakat mulai berpikir yang apa itu menjadi diversifikasi begitu.
Padahal sesungguhnya panglima tertingginya tetap beliau.
Kenapa beliau menunjuk lagi eselon di bawahnya?
Ya itu namanya apa itu dalam struktur kan ada apa itu tidak bisa semuanya oleh beliau.
Tetapi bagaimana pendelegasian itu yang penting adalah kontrolnya.
Di dalam dunia militer sama seperti itu.
Ada Panglima TNI, ada Pangkowilhan ya, atau Pangkogabwilhan, nanti ada para Pangdam di wilayah masing-masing.
Sama, strukturnya seperti itu.
Agar apa? Agar semua persoalan itu termonitor dengan bagus.
Semua persoalan itu terdeteksi dengan cepat dan akhirnya mendapatkan solusi yang efektif.
Dari monitoring dan juga evaluasi KSP ya, Pak, apa yang menurut Bapak menjadi hambatan dalam penanganan pandemi COVID-19?
Karena KSP ini kan think tanknya Pak Jokowi, Pak.
Artinya punya peran yang seharusnya sangat besar berkontribusi dalam bisa membantu hal-hal yang menghambat dalam penanganan pandemi dan kebijakan oleh Presiden Jokowi.
Ya, kita tetap pada peran dan fungsi utama KSP. Yang pertama adalah monitor dan evaluasi ya.
Jadi kita setiap minggu itu melihat perkembangan COVID, kita mengirim orang.
Kita kirim ke daerah-daerah, melihat bagaimana tentang vaksin, bagaimana mulai testing, bagaimana masalah tracing.
Terus ketersediaan obat di daerah seperti apa?
Kita kirim tim ke daerah untuk melihat.
Monev itu nanti pada saat Presiden menyelenggarakan rapat terbatas, kita sampaikan.
Pak, kondisi yang ada di Tarakan begini, kondisi yang ada di Kudus begini, kondisi yang ada ini begini.
Kita sampaikan dalam monev itu.
Berikutnya yang kedua adalah bagaimana mengelola isu-isu strategis.
Justru dalam kondisi pandemik ini persoalan isu strategis itu menjadi sangat penting untuk segera diselesaikan.
Karena disinformasi, hoax, dan tetek bengeknya yang berkaitan dengan penyelesaian COVID-19.
Itu luar biasa, luar biasa.
Justru banyak yang mengganggu konsentrasi pemerintah dalam penanganan itu.
Ada kebijakan-kebijakan presiden yang ternyata tidak berjalan di lapangan.
Maka kita sampaikan kepada presiden.
Pak, yang ini perlu dibenahin, yang ini perlu dibenahin, dan seterusnya.
Nah, itulah peran-peran Kepala Staf Presiden dalam konteks terlibat dalam penanganan COVID-19 seperti itu.
Yang mengganggu-mengganggu itu yang seperti apa, Pak Muldoko?
Ya, banyak yang mengganggu bahwa apa itu vaksin beginilah.
Berikutnya masih ada juga sebagian kelompok kecil masyarakat, bahkan tokoh yang tidak percaya sampai dengan saat ini.
Bahwa COVID itu adalah sesuatu yang real, bahwa COVID itu seolah-olah itu buah.
sebuah rekayasa dan tetembeng eng nya
nah isi isi seperti ini justru bisa menghambat bahwa covid sembilan belas itu adalah sesuatu yang real bahwa covid sembilan belas itu seolah olah buatan dan tetembeng eng nya
Justru bisa menghambat keyakinan publik, keyakinan masyarakat untuk mengikuti vaksin.
Di antaranya seperti itu.
Banyak lagi bahwa apa itu desinformasi tentang penanganan COVID yang macam-macam tadi.
Pemerintah disebut anti kritik, Pak. Ini bukan kali pertama pemerintah Presiden Jokowi disebut anti kritik.
Apa jangan-jangan memang benar, Pak?
Enggak, sebenarnya Pak Presiden sendiri secara pribadi, beliau selaku presiden itu menghadapi kritik santai-santai aja.
Pengelolaan isu-isu strategis yang publik juga kritik atau rasakan, Pak, adalah bagaimana komunikasi publik pemerintah yang dianggap ini yang A bicara sekian seperti ini, yang B ngomong begini.
Jadi ada banyak kebingungan-kebingungan yang dianggap kemudian ini bagaimana sih sebetulnya.
Komunikasi publiknya pemerintah ini kan juga harusnya menjadi cara Bapak, tanggung jawab Bapak untuk bisa mengorkestrasi, Pak.
Benar. Begini ya.
Masyarakat juga harus paham bahwa persoalan COVID ini tidak ada satu negara pun yang siap menangani.
Itu yang pertama, poin.
Tidak ada jurus yang paling efektif menyelesaikan vaksin, menyelesaikan COVID-19.
Even itu negara-negara besar ya.
Yang sudah stable dalam.
Struktur atau infrastruktur kesehatannya.
Berikut yang kedua, bahwa COVID-19 itu selalu berubah, di antaranya variannya.
Dengan demikian, maka ini juga salah satu penyebab bahwa kita semua juga menghadapi persoalan-persoalan penyelesaian.
Pendekatannya diperlukan kecepatan, pendekatannya diperlukan ketepatan.
Sehingga hal-hal seperti itu menjadi.
Sumber ya, sumber.
Tadi itu sumber masalah dalam kita berkomunikasi.
Jadi apa yang terjadi sebetulnya itu, Pak?
Apa tidak ada koordinasi antar kementerian?
Atau bagaimana sebetulnya sehingga ada pernyataan yang berbeda-beda itu, Pak?
Enggak juga, secara koordinasi sangat clear di sini bahwa melalui sidang kabinet itu sebuah alat untuk mengkoordinasikan.
Ya. Berikutnya melalui sidang kabinet itu.
Sebuah informasi yang perlu dipahami oleh semuanya agar kita melakukan langkah-langkah yang serasi begitu.
Tapi sekali lagi bahwa begini, Mas.
Di dalam mengelola situasi komunikasi publik yang menurut saya adalah terjadi sebuah paradigma baru.
Karena setiap orang berkontribusi untuk membuat berita yang kadang-kadang tidak terduga.
Maka itu juga salah satu penyebab bahwa.
Kita semuanya menghadapi sesuatu yang disruption dalam konteks itu.
Jadi tidak mudah memang mengelola situasi yang begini besar, ya.
Dengan berbagai persoalan yang apa itu surprising ya.
Itu kelihatannya mudah bagi yang melihat, tapi tidak mudah bagi yang menyelenggarakan gitu.
Tapi kalau itu kemudian menjadi satu hal yang ditanyakan oleh masyarakat, itu apakah memang akan diperbaiki, Pak Muldoko?
Oh, pasti kita sebagai contoh bahwa.
Di KSP berkolaborasi dengan Menteri Kominfo ya.
Kita selalu rapat periodik dengan para biro komunikasi yang ada di kementerian lembaga.
Berikutnya juga kita komunikasikan kepada daerah-daerah agar pemahaman tentang COVID seperti ini.
Pemahaman atas kebijakan baru untuk penanganan COVID seperti ini.
Itu kita lakukan.
Berikutnya kita juga mengumpulkan berbagai isu.
Berikutnya menyusun sebuah narasi-narasi sehingga ada harmonisasi dalam publikasi dan seterusnya.
Itu kita lakukan.
Sekali lagi Mas, bahwa situasi ini adalah situasi yang sifatnya itu surprising ya.
Selalu mengejutkan berbagai perkembangan tentang COVID ini.
Sehingga memang mengelola persoalan itu kita harus cepat dan fleksibel begitu.
Pak, seberapa sulit situasi yang dihadapi oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Atau oleh Pak Presiden sendiri dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Iya bahwa memang tidak semua negara atau semua negara juga mungkin masih membaca pola penanganan.
Tapi juga tidak sedikit negara yang mulai berhasil, Pak, keluar dari pandemi COVID-19.
Dengan kompleksitas yang ada, yang kita miliki, situasinya seberapa sulit sih Pak?
Ya, awal-awalnya kalau kita bicara awal ya kita kelabakan juga kan begitu.
Contoh bukti nyata ada yang karena ketersediaan APD waktu itu belum lengkap.
Akhirnya ada yang pakai jas hujan.
Berikutnya kemampuan PCR kita yang tadinya harus semuanya ke pusat.
Sekarang ini sudah sekitar 742-an kita memiliki PCR yang tersebar di mana-mana dan seterusnya.
Intinya bahwa dalam kurun waktu yang ada sekarang.
Dengan pengalaman-pengalaman penanganan COVID sebelumnya.
Dan cara presiden untuk membenahi situasi dengan cepat.
Maka hasilnya bisa dilihat.
Bahwa saat ini begitu pemberlakuan.
PPKM walaupun itu hari ada berbagai resistensi.
Tapi kenyataannya dalam kurun tertentu semuanya bisa direm dengan cepat.
Nah, ini sebuah keberhasilan.
PPKM level 3 yang diturunkan ini juga tidak lepas dari kritik, Pak.
Dianggap ini belum saatnya pemerintah melonggarkan.
Dikhawatirkan justru menjadi kita kembali lagi ke situasi yang berat beberapa waktu yang lalu.
Bagaimana itu Pak dari sikap Presiden?
Itu ada dua pandangan tentang itu.
Bukan satu pandangan. Ada pandangan yang menginginkan.
Janganlah Pak diperpanjang lagi PPKM.
Ada juga pandangan lagi yang menghendaki PPKM diperpanjang.
Untuk itulah kita menggunakan technical yang secara fleksibel bisa diikuti dengan baik oleh masyarakat.
Dengan menggunakan leveling.
Level 4 kondisinya seperti ini, 3 dan seterusnya.
Harapan kita ya, secara psikologi masyarakat itu.
Begitu mendengar PPKM diperpanjang, semua juga stres.
Karena dari sektor ekonomi mereka tidak berjalan.
Usaha-usaha mereka menjadi stagnan.
Jadi ini persoalan antara penyelesaian kesehatan dan penyelesaian ekonomi itu.
Menjadi sesuatu yang harus disinkronkan.
Di situlah Presiden selalu menyampaikan apa itu strategi gas dan rem itu.
Dua dimensi ini ya Pak.
Dan juga ekonomi yang tampaknya memang cukup atau sangat sulit untuk memilih satu di antaranya.
Sehingga ada konsep gas dan rem yang Presiden sampaikan.
Ya, cukup sulit, Mas.
Karena dengan apa itu kita keras di kesehatan.
Maka sektor UMKM kita menjadi betul-betul menjadi lemah.
Presiden tetap konsisten ya di dalam pendekatan yang memprioritaskan penanganan kesehatan.
Tetapi Presiden juga sangat memperhatikan bagaimana memberikan insentif kepada para pelaku UMKM.
Keluhannya tadi dijawab oleh Presiden dengan memberikan 2,4 juta rupiah kepada pelaku UMKM.
Yang jumlahnya kurang lebih dari 10 juta.
Lama-lama kondisi ini tidak dilakukan apa itu flexibility yang
Berimbang, yang lebih apa ya.
Berimbang yang dinamis.
Maka bisa salah satu jebol.
Baik, nah Pak Muldoko bicara soal pandemi.
Situasi yang sulit, iya.
Sehingga kemudian kita tahu bahwa belakangan ini juga muncul Pak.
Marak kritik lewat mural terhadap Presiden Joko Widodo.
Menyebut bahwa dipaksa.
Sehat di negara yang sakit atau lapar dan lain sebagainya.
Itu terus menerus, Pak.
Bahkan sampai hari ini pun.
Itu terus muncul, Pak, mural-mural kritik itu.
Sehingga setelah itu mural itu hilang, dihapus atau bahkan diburu oleh pihak kepolisian.
Pemerintah disebut anti kritik, Pak.
Ini bukan kali pertama pemerintahan Presiden Jokowi disebut anti kritik.
Apa jangan-jangan memang benar, Pak?
Enggak, sebenarnya Pak Presiden sendiri secara pribadi.
Beliau selaku presiden itu.
Menghadapi kritik santai-santai aja.
Tetapi bahwasanya yang di bawah itu melakukan langkah-langkah reaktif.
Itu sesuatu yang wajar ya.
Karena melihat presiden sudah bekerja habis-habisan.
Kadang-kadang ada cara-cara kritik yang tidak pas.
Itu ya sama lah.
Kalau orang tua saya dikritik.
Padahal orang tua gue ini udah habis-habisan.
Ngidupin saya.
Umpamanya kan gitu.
Saya pasti bereaksi.
Jadi harus dibedakan ya.
Harus dilihat secara jernih bahwa.
Presiden sendiri dalam mensikapi kritik biasa.
Beliau sangat biasa.
Yang saya katakan malah santai, biasa.
Tetapi dalam ukuran-ukuran kritik itu.
Harus kritik yang baik ya.
Kalau saya mengatakan adalah.
Mari kita melakukan demokrasi.
Demokrasi yang bermartabat begitu.
Jangan demokrasi yang apa itu.
Katanya Pak Surya Paloh kemarin.
Kita berada pada demokrasi yang super liberal.
Selalu melihat bahwa.
Sebuah demokrasi yang dinamis adalah
Demokrasi yang pada satu sisi ya.
Harus memperhatikan stability.
Pada sisi yang lain.
Untuk itu maka.
Instrumennya adalah konstitusi.
Karena demokrasi tidak dikawal dengan konstitusi yang bagus.
Ada kecenderungan anarkis.
Pilihan kita di situ.
Untuk itu maka.
Saya juga menghimbau kepada publik, kepada masyarakat.
Mari kita bekerja pada.
Berjalan pada sebuah demokrasi yang
Rambunya jelas gitu.
Maraknya mural itu sampai kemudian juga saat ini.
Juga masih terus dilakukan.
Dinilai juga, Pak?
Ada anggapan bahwa itu adalah sinyal kekecewaan publik.
Atau masyarakat terhadap pemerintahan Presiden Jokowi.
Terutama dalam penanganan pandemi.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Ya, tadi itu ada dua kutub.
Ada yang tidak setuju?
Pada ada kutub yang berbeda.
Tetap PPKM diberlakukan.
Nah, posisi.
Pemerintah tidak mudah dalam.
Mensikapi situasi yang
Tadi itu yang.
Kanan sama kiri berbeda.
Untuk itu maka.
Keyakinan Presiden bahwa.
Penanganan COVID menjadi prioritas.
Persoalan-persoalan berkaitan dengan.
Jaminan sosial itu harus menjadi perhatian.
Dan yang tidak kalah penting lagi adalah bagaimana.
Presiden memberikan kepastian.
Bahwa dunia usaha itu bisa berjalan.
Kalau ini nggak berjalan,
Begitu. Baik, Bapak cukup keras, Pak.
Merespon kritik-kritik yang
Soal moral dan lain sebagainya.
Apakah memang itu sangat mengganggu?
Oleh pemerintahan Presiden Jokowi, Pak?
Tidak begitu ya.
Tindakan-tindakan reaktif itulah.
Yang pada akhirnya.
Persoalan ini menjadi besar.
Kepada semua pihak. Ya.
Mensikapi situasi ini.
Menjadi tanggung jawab bersama.
Diberikan kepada pemerintah.
Persoalan COVID ini.
Bisa tertangani dengan cepat.
Kalau kita semuanya bergotong royong.
Sebagai contoh nih.
Presiden sudah berusaha.
Semaksimal mungkin untuk
Mendapatkan vaksin dengan segala.
Kalau masyarakat tidak.
Masker dengan baik.
Gitu. Nah, di situlah diperlukan.
Pemerintah berusaha keras.
Tapi tidak mendapatkan.
Support yang sepenuhnya.
Dari publik, dari masyarakat. Gitu.
Pidato presiden ketika di.
Jelang Hari HUT Kemerdekaan.
Adalah sebuah sinyal atau kode bahwa presiden.
Juga menyetujui rencana.
Apa sikap Presiden, Pak?
Ya, menurut saya yang dilihat adalah.
Baik Pak, di luar isu pandemi,
Beberapa waktu yang lalu kita juga tahu.
Pidato Pak Presiden sempat disorot, Pak.
Ketika menjelang hari kemerdekaan ya.
Karena minim sekali menyebut.
Soal isu hukum misalnya.
Oke, pandemi satu hal yang menjadi prioritas.
Tapi isu yang lain ini kan bukan berarti.
Kemudian tidak dianggap serius.
Jangan-jangan memang soal hukum ini.
Tidak dianggap serius oleh Pak Presiden Jokowi.
Ya.
Terlalu cepat menyimpulkan begitu ya.
Yang selalu disampaikan oleh.
Pak Presiden bahwa ya.
Adalah hukum tertinggi.
Karena itu menjadi salah satu.
Pedoman di dalam mengelola negara.
Karena kita masih dalam suasana pandemik.
Seperti ini, itu COVID menjadi prioritas.
Tetapi masyarakat juga harus.
Mohon memahami.
Bahwa presiden juga tidak pernah.
Abai terhadap penyelesaian persoalan.
Korupsi dan juga HAM.
Indikatornya apa, Pak?
Begitu kita ada.
Indeks persepsi korupsi kita.
Sedikit turun. Presiden.
Buru-buru melakukan rapat terbatas.
Untuk kenapa seperti ini?
Apa yang dibahas, Pak, itu? Ya.
Itu dibahas adalah bagaimana.
Penekanan presiden, jangan sampai kita.
menghadapi situasi seperti itu
Menghadapi situasi seperti itu.
Ditekankan lagi dalam sidang kabinet.
Semuanya harus mengambil.
Langkah-langkah menuju ke sana.
Berikutnya, langkah kedua.
Penanganan COVID ini.
Diperlukan pengelolaan anggaran yang fleksibel.
Presiden nggak mau salah lagi.
Supaya melakukan pendampingan.
Agar apa? Agar tidak terjadi.
Miss yang pada
Akhirnya menuju kepada.
Penanganan terhadap strategi nasional.
Penanggulangan atau pencegahan korupsi.
Itu luar biasa, Mas.
Kita melakukan penanganan ini.
Sungguh-sungguh. Bukan hanya.
Lip service enggak.
Presiden telah mengeluarkan peraturan.
Presiden dan diikuti oleh langkah-langkah.
Nyata bagaimana persoalan.
Corruption itu tertangani.
Mohon yang hal-hal seperti itu.
Adakah, pernahkah presiden membela?
Kepada anak buahnya.
Yang melakukan tindakan-tindakan.
Penyelewengan? Nggak ada.
Dilihat bahwa semangat.
Presiden di dalam menyelesaikan corruption.
Itu bukan sebuah jargon, tapi sebuah
Berikutnya masalah persoalan HAM juga demikian. Ya.
Presiden selalu concern dengan
Pak, deras desakan dari publik agar
Pak Presiden juga.
Turun langsung dalam polemik.
Tes wawasan kebangsaan karena.
Itu dianggap salah satu.
Terhadap pemberantasan korupsi.
Sikap Presiden bagaimana, Pak?
Sebetulnya dalam polemik tes wawasan kebangsaan?
Bernegara ini kan kita.
Menganut struktur ya.
Jangan dikit-dikit ke presiden.
Apalagi intervensi. Itu.
Sungguh tidak baik ya.
Tupoksi itu harus bertanggung jawab.
Terus apa yang dilakukan?
Jadi mas saya selalu mengatakan.
Itu sudah pada core bisnisnya BKN.
Yang menyelesaikan itu.
Semuanya ditarik presiden gitu.
Berpikir hal-hal yang bersifat teknis.
Kepada presiden untuk berpikir yang besar.
Memikirkan negara ini.
Negara ini mau dibawa ke mana?
Jadi persoalan-persoalan yang teknis seperti itu.
KPK sudah melakukan langkah-langkah ya.
Seperti apa yang diinginkan oleh Presiden.
Untuk penanganan terhadap mereka.
Kemarin udah selesai mereka-mereka.
Melaksanakan kegiatan lanjutan ya.
Dalam konteks bela negara.
Itu langkah-langkah yang dilakukan oleh bawahannya.
Jangan semuanya presiden terlibat di dalamnya.
Tapi kan presiden kepala negara, Pak.
Ya, begini Mas.
Terus yang kedua, untuk
Menjalankan tugas-tugas itu.
Melalui kementerian lembaga.
Kementerian lembaga punya otoritas.
Kalau semuanya nanti presiden.
Pemerintahan menjadi tidak efektif.
Bawahnya menjadi ragu-ragu.
Untuk menentukan sesuatu.
Jadi bawahan sudah diberikan.
Tugas dan tanggung jawab dengan segala risiko.
Dia yang ke take risk.
Atas apa yang dilakukan.
Pak, kita sudah banyak membahas berbagai isu, Pak.
Tapi tidak lengkap juga kalau saya
Tidak tanya ke Bapak soal isu amandemen.
Banyak yang bertanya-tanya.
Bagaimana sebetulnya sikap Presiden?
Terhadap itu, benarkah Presiden
Menyetujui rencana itu.
Pidato presiden ketika di.
Jelang Hari HUT Kemerdekaan.
Adalah sebuah sinyal atau kode bahwa presiden.
Juga menyetujui rencana.
Amandemen UUD 1945. Apa sikap Presiden, Pak?
Ya, menurut saya.
Yang dilihat adalah niatnya ya.
Ada pada niat ya.
Berikutnya saya juga.
Menghimbau masyarakat untuk tidak.
Berspekulasi lebih jauh.
Niatnya untuk perbaikan.
Bangsa dan negara ke depan.
Sepanjang itu tidak.
Berlawanan dengan konstitusi.
Otoritas untuk mengelolanya.
Jadi jangan sekali lagi jangan.
Dikit-dikit presiden dilibatkan.
Dan seterusnya. Itu sudah jauh.
Dari apa yang dipikirkan oleh presiden.
Pak Jokowi sama sekali.
Tidak memikirkan soal wacana tiga periode itu?
Nggak pernah memikir seperti itu.
Beliau sering mengatakan.
Ya. Saya pikir publik sudah sangat paham itu. Ya.
Menjadi pro kontra, Pak, menjadi.
Diskursus yang cukup.
Kencang di tengah-tengah masyarakat.
Pak Presiden sekali lagi.
Ini juga begini.
Ini persoalan negara.
Persoalan negara lah persoalan yang.
Semua masyarakat punya hak untuk.
Presiden juga tidak serta-merta.
Selalu ikut terlibat di dalamnya.
Karena diskursus tentang.
Bagaimana kebebasan berbicara.
Juga menjadi atensi.
Jadi jangan dikit-dikit presiden terlibat.
Di dalamnya. Enggak. Silakan masyarakat.
Untuk berwacana, silakan diskursus.
Sepanjang pada rambunya.
Baik, soal ini Pak.
Ibu kota negara, ini bagaimana ini, Pak?
Pak Muldoko. Ada.
Pihak juga yang.
Atau menyampaikan bahwa.
Ini tengah pandemi, tidak usahlah kita memikirkan.
Soal ibu kota negara karena.
Menelan biaya yang cukup besar, sementara.
Masyarakat banyak yang tengah kesulitan di tengah pandemi.
Ini tetap berjalan atau bagaimana?
Ya, semangatnya masih dimiliki oleh presiden.
Semangatnya untuk membangun.
Sebagai ibu kota. Karena apa?
Karena Presiden berpikir jauh ke depan.
Yang kadang-kadang kita
Langkah dua langkah, tapi Presiden berpikir.
Jauh ke depan bagaimana memikirkan ibu kota itu.
Ada sebuah pandangan bahwa nanti.
Jakarta akan menghadapi sebuah situasi.
Begini, begini, dan seterusnya.
Presiden sudah sejauh sebelumnya memikirkan.
Kalau ibu kota tetap di Jakarta.
Jadi tetap berjalan, Pak, proyek ibu kota negara itu?
Pak Muldoko terakhir.
Di tengah pandemi, Pak?
Tentu banyak mengubah.
Fokus dari pemerintahan.
Karena tentu fokusnya adalah ke isu pandemi juga.
Ada tugas khusus, Pak?
Dari Pak Presiden untuk Bapak, untuk Anda?
Ya, sebenarnya tidak ada tugas khusus.
Menjalankan tugas-tugas sesuai dengan tupoksinya.
Ikut memberikan pemahaman.
Ke depan berikutnya.
Spirit yang kuat kepada masyarakat ya.
Tidak apa itu pesimis dan.
Seterusnya karena pandemi.
Adalah persoalan kita bersama, maka.
Kalau kita punya semangat yang sama.
Pertanyaan masyarakat, kapan pandemi?
Berakhir pada intinya kan.
Berakhir kepada bagaimana.
Terima kasih banyak Pak Muldoko.
Kepala Staf Kepresidenan.
Sudah menjawab banyak pertanyaan kami.
Terkait dengan situasi hari ini.
Dan juga penanganan pandemi oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Sehat selalu Pak, terima kasih.
Sudah bergabung bersama dengan kami.